Pemerintah resmi mengeluarkan rekomendasi izin impor daging sapi.
Langkah ini untuk menjaga pasokan jelang bulan Ramadan.
Sehingga harga daging tidak terlalu bergejolak.
Rekomendasi izin impor daging sapi sebanyak 10.000 ton ini terbit.
Setelah rapat koordinasi di Istana Presiden yang dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman, Menteri BUMN Rini Sumarno,
Dan Menteri Perdagangan Thomas Lembong.
Selain harga daging sapi, Presiden menginstruksikan.
Untuk menjaga harga komoditas pangan lain.
Seperti jagung, kedelai, dan bawang.
Selain kebijakan impor, Perum Badan Urusan Logistik atau Bulog.
Akan menggelontorkan 800 ton daging sapi jelang puasa dan Hari Raya Idul Fitri.
Langkah ini untuk menekan harga daging sehingga bisa berada di kisaran Rp80.000 per kilogram.